Saudara Alfeandra Dewangga, pemain PSIS Semarang dipanggil Timnas Indonesia U23 untuk mengikuti babak playoff Olimpiade melawan Guinea di Paris, Perancis.
Gelandang bertahan PSIS Semarang, Alfeandra Dewangga mengaku Jumat kemarin telah dihubungi staf pelatih Shin Tae-yong untuk bergabung dengan Timnas Indonesia U23.
Saat ini ia menunggu mengurus dokumen visa dan lainnya untuk persiapan berangkat ke Paris, Perancis.
Sebagai pemain profesional, dirinya mengaku dalam kondisi fit dan siap kapan pun jika dipanggil timnas demi membela bangsa dan negara.
Semoga ada kabar secepatnya lah untuk jadi atau tidaknya saya nyusul ke Paris. Sampai sekarang ya masih nunggu, mungkin masih nunggu visanya jadi.
Ya, habis itu mungkin disuruh berangkat.
Sampai hari ini belum ada sih, belum ada kabar kapan disuruh ke Jakarta, kapan berangkat ke Parisnya.
Ya, namanya kita pemain bola ya Mas, jadi mau siap nggak siap ya harus siap.
Ya. Apalagi pakai negara itu ya Mas. Ya.